Sekitar 1.000 pengemudi ojek online menggelar aksi demonstrasi ke kantor Pemprov Jatim dan dua aplikator online terbesar di Indonesia.
Sekitar 1.000 pengemudi ojek online di Surabaya turun ke jalan.
Mereka menuntut keberadilan bagi pengemudi oleh aplikator.
Pengemudi menuntut aplikator tidak melakukan pemblokiran aplikasi terhadap pengemudi secara sepihak tanpa ada konfirmasi.
Selain itu, perang tarif antar aplikator dituding sebagai penyebab tarif ojol terlalu rendah sehingga pengemudi dirugikan.
Selain menggelar aksi, pengemudi ojek online juga melakukan sweeping terhadap pengemudi ojek online yang masih beroperasi.
Sekitar 1.000 pengemudi ojek online menggelar aksi demonstrasi ke kantor Pemprov Jatim dan dua aplikator online terbesar di Indonesia.
Dan untuk memantaunya kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Ngagel, Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Rima, bagaimana jalannya aksi protes ini? Apakah sudah diterima perwakilan mereka oleh Pemprov Jawa Timur?
Sekitar 1.000 pengemudi ojek online turun ke jalan. Mereka berkumpul di Gedung Negara Grahadi sambil
Kemudian mereka menuju ke kantor pemerintah Provinsi Jawa Timur, yakni di Jalan Pahlawan. Mereka berkumpul di sana menyampaikan aspirasi mereka. Kemudian mereka menuju ke salah satu kantor aplikator, yakni di kantor Grab yang berada di dekat Asrama Haji Kota Surabaya. Kemudian mereka juga melakukan aksi selanjutnya, yakni berada di depan kantor Gojek.
Dan mereka menuntut beberapa hal, di antaranya adalah persoalan-persoalan lama yang memang belum terselesaikan.
Atau belum ada titik temu antara aplikator dan juga pengemudi online ini.
Ini di antaranya adalah bagaimana aksi suspend yang dilakukan oleh aplikator ini banyak sekali merugikan dari pengemudi online.
Karena aksi suspend ini dilakukan secara sepihak dan tanpa keterangan yang jelas.
Kemudian juga ada penetapan tarif yang di sini diduga atau dituding.
Ada persaingan usaha antara sejumlah aplikator sehingga ini mengakibatkan tarif diterapkan terlalu rendah bagi pengemudi.
Dan ini justru merugikan bagi pengemudi.
Sementara bagaimana tuntutan-tuntutan lainnya yang di sini dinilai tidak memberikan keberadilan bagi pengemudi online.
Bersama saya sudah ada David Humas dari pengemudi online Jawa Timur.
Selamat siang, Mas David. Ya.
Yang dilakukan hanyalah sebuah
Hanya sebuah janji di mana katanya open suspend itu ada.
Pada saat data kita sudah kumpulkan.
Ternyata hal itu tidak terjadi.
Sampai sekarang pun tidak ada.
Kedua, mengenai harga.
Harga juga katanya pada aksi kita sebelumnya bahwa akan segera diperbaiki.
Ternyata juga seperti ini.
Jadi sekarang pelajaran dari seperti yang sudah-sudah ada.
Saat ini kami dari Fronta.
Meminta pada saat ada janji dari aplikator.
Maka buatlah dalam suatu perjanjian.
Dengan beberapa pasal-pasal yang ada.
Di atas meterai ditandatangan.
Disaksikan oleh pertama Ibu Gubernur atau asisten satu.
Kedua, dari KPPU.
Ketiga, dari Dishub.
Keempat, dari Kemeninfo.
Kelima dari perwakilan frontal.
R2 dan 5 R4.
Jika yang kami tahu.
Jika yang kami tahu itu tuntutan itu sudah beberapa kali diminta.
Apakah hingga saat ini juga masih belum dipenuhi?
Makanya kita minta ditandatangani di atas meterai semua janjinya aplikator.
Pada saat tidak dipenuhi, kita akan menuntut secara hukum.
Kita sudah siapkan LBH dan penasihat hukum untuk melakukan gugatan secara hukum.
Ada juga aksi beberapa yang dilakukan.
Ya, ini melakukan offline secara serentak.
Ini seperti apa prosesnya untuk hari ini sejauh ini?
Sudah berapa yang melakukan offline secara bersama-sama?
Alhamdulillah, saya akui teman-teman Jawa Timur kompak.
Meskipun ada beberapa pengecut yang masih aja berusaha untuk hadir di tengah-tengah masyarakat.
Padahal bisa dilihat teman-teman bersusah payah, berdarah-darah berjuang demi mereka juga.
Bahkan ada tadi saya terima dalam sebuah Facebook, anaknya sangat keras.
Beliau ada di depan, berjuang demi keluarganya dan teman-temannya.
Jika sampai hari ini permintaan atau juga aksi yang digelar ini tidak membuahkan hasil, apa yang dilakukan?
Jika tidak dipenuhi, kami akan berkemah di rumah kami sendiri.
Itu aplikator kantor kita.
Maka kita akan di situ.
Kita akan dirikan barak di situ.
Dan kita akan berkemah sampai kapan pun dengan waktu yang tidak ditentukan.
Baik, terima kasih Mas David.
Semoga nanti ada titik temu.
Dan Freddy, rencananya sekitar pukul 1 siang nanti akan ada pertemuan.
Baik itu dari aplikator, kemudian juga dari pengemudi online dan juga dari sejumlah SKPD.
Termasuk direncanakan juga akan hadir Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa dalam pertemuan tersebut.
Untuk memberikan titik tengah yang selama ini memang belum ada titik temu antara aplikator dan juga pengemudi online.
Sementara janji-janji yang diberikan oleh aplikator sendiri selama ini menurut
Dari pengemudi online memang belum dipenuhi.
Namun sejauh ini kami akan terus mengupdate informasinya melalui beberapa pertemuan yang nanti akan digelar.
Baik itu oleh aplikator pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga oleh pengemudi online.
Baik, terima kasih Eka Rima dari Surabaya, Jawa Timur.